Saudara, Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Minggu pagi menyemburkan material vulkanik setinggi 1000 meter.
Saat ini Gunung Semeru berstatus siaga atau level 3.
Erupsi berupa letusan asap tebal berwarna putih kelabu terpantau.
Di atas kawah Jonggring Saloko.
Yang mengarah ke arah utara dan timur laut.
Petugas pemantau mencatat Gunung Semeru mengalami letusan asap 6 kali.
Dan satu kali tremor harmonik setiap 6 jam sekali.
Pihak PVMBG mencatat aktivitas vulkanik Gunung Semeru masih cukup tinggi.
Hal ini terlihat dari kegempaan utamanya.
Gempa letusan, guguran, tremor harmonik dan vulkanik dalam masih cukup tinggi.